Mana dia berani.
Baru mau nikah aja sudah sulit nanti minta ampun.
Lieur pisan, pusing cuy mah.
Cuy, nikah mah dijalanin bukan dipikirin.
Kalau mau berumah tangga yang baik juga gak ada rumus.
Ya, tetap we dijalanin.
Yang penting mah nawaitu yang baik.
Kalau kamu nggak mampu membeli mas kawin yang mewah, yang mahal, nggak usah dipaksain.
Cuy, eta rambut atuh rapiin biar seger.
Iya, Bos Kos, udah janji sama Mang Oding, besok mau dipotong.
Kalau sekarang masih ada waktu, kenapa harus nunggu besok?
Bos Kos, kemarin teh ketemu Ice. Ice teh titip omongan.
Katanya gak punya uang.
Kayaknya mah Ice teh pengen dijemput.
Ya udah, nanti sore saya temuin dia.
Sami-sami, cuy jalan dulu.
Assalamualaikum.
Waalaikumsalam.
Ada apa, Pak Ustadz?
Ada uang 10 juta buat THR staf RW dan bantuan Lebaran buat warga yang tidak mampu.
Hah, sok terima.
Tadi saya hitung sudah pas. Tapi coba kamu hitung lagi.
Siapa tahu kamu hitung rumah kurang lagi. Saya yang tekor.
Jangan tertipu. Bisa jadi ini permainan.
Baiklah kalau begitu saya langsung permisi ya Pak Ustadz.
Mari, Pak Ustadz.
Teknologi kalau digunakan dengan baik itu bisa bermanfaat.
Seperti hari ini, Duta Besar Amerika Serikat itu bisa datang ke Ciraos karena penggunaan teknologi yang benar.
Caranya gimana, Bu?
Bu Dokter Clara itu membuat blog di internet bercerita tentang desa Ciraos.
Cerita tentang kehidupan di desa Ciraos setiap harinya.
Dari awal Bu Dokter tinggal di sini, ya kan, Bu?
Nama-nama kalian juga ada loh di situ.
Terus waktu Jennifer lagi sebel sama Bu Guru Yola juga ada.
Kan sudah enggak, Bu Dokter.
Iya, kan Bu Dokter bilangnya waktu itu bukan sekarang.
Bu, kalau Kak Claudia suka sama Kak Edward, ada nggak, Bu?
Emangnya Denny tahu dari mana kalau Claudia suka sama Edward?
Habisnya Kak Claudia suka ikutin Kak Edward terus.
Sugar, susu segar, sugar, sugar, susu segar.
Sugar, sugar.
Oh, enggak, Neng.
Dek, sugernya Dek, enak loh, ada rasa coklat, strawberry.
Nggak usah, Nak. Di rumah kan udah ada sirup. Maaf ya, Neng ya.
Pelit. Gak sayang anak. Beli satu buat anaknya aja gak mau.
Mau.

Sugar.
Susu.
ayak udah ayak
Sugar. Sugar.
Alhamdulillah, pasti Mang Koswara mau nganterin uang buat Ica kan?
Ice, kalau kamu teh nggak dapat uang dari hasil jualan sugar.
Mending balik lagi aja ke rumah, bantuin Mamang sama Bibi di warung.
Gak bakal diomelin atuh. Asal kamu teh nurut sama bibi, kerjanya yang rajin.
Percuma, Mang, Ice rajin atau enggak, Bingkum juga tetap marah-marah sama Ice.
Koma emang gak suka Ica tinggal sama dia.
Udah ikut pulang aja, nanti kita obrolin baik baik.

Kecuali Bi Ingkom yang jemput Ice.
Kenapa harus bibi juga yang ngejemput atuh?
Bi Engkom dong yang jemput Ice. Kan Bi Engkom yang ngusir Ice.
Dadang kok belum balik-baliknya, Ceng?
Jangan-jangan si Dadang benar-benar dikasih tiket sama dubes dari Amerika itu.
Ya ampun, Kum.
Memang apa hebatnya sih si pedut sampai dikasih tiket ke Amerika sama si duta besar?
Ceng, Dadang itu kan bendahara RW. Bisa saja ke sana dia untuk studi banding.
Nih, potong nih kuping saya kalau si pedut dapat tiket ke Amerika.
Mana dia berani, Doi.
Saya berani kalau saya benar.
Di kantongnya ada amplop. Jangan-jangan betul itu isinya tiket ke Amerika.
Kenapa si Aceh? Kangen ya sama saya?
Amit-amit, pedut. Justru saya sebel kamu datang sini lagi.
Dang, ada urusan apa sama Pak Ustadz RW?
Apa-apaan sih, Dang? Ih, kamu tuh yang lama-lama kualitasnya makin menurun.
Bukan makin hebat, malah kayak seperti si Idan.
Lihat aja nanti akan ada dua Idan di Ciraos.
Sok makan makanannya makan, saya yang bayar.
Si Aceng mah miripnya.
Ini nih, ditungguin nih ya. Nih.
Saya kan sayang sama kamu, Ceng. Ini uang teh 10 juta.
Mau nggak nyium baunya?
Kang Dadang dikasih duit sama Pak Ustadz.
Eh, nggak boleh atuh Ceng nyumpahin orang, dosa.
Dosa ya? Kalau gitu saya doain aja hilang.
Kalau itu nggak apa-apa, Ceng, boleh.
Doa ya sama saja, kalau doa mah yang baik-baik, tidak boleh yang buruk-buruk.
Oh iya, saya lupa, Kum. Makasih ya udah diingetin.
Oh iya, Ceng. Kamu mau tahu nggak caranya nyetor uang ke ATM?
Eh, tapi percuma juga ya, uang kamu kan cuma 5.000 perak.
Kecuali kalau Mas Suha nambahin uang kamu 50 ribu baru bisa.
Tapi nggak mungkin juga ya dikasih uang segitu si Aceh.
Bener nih, Kum. Kan, Kum?
Si pedutnya makin norak, kayak aja belum udah gila.
Eh, maaf, jangan sedih, Ceng.
Saya mah udah kayak dari dulu, omongan itu pantasnya buat kamu.
Yaudah ya kalau gitu, saya duluan ya. Assalamualaikum.
Mau sholat, Kang?
Alhamdulillah rabbil alamin.
Sudah nggak marah lagi sama Akang?
Ih, jangan GR dulu atuh.
makasih udah nanya
Besar kemungkinan keuangan Pak Ustadz RW diaudit. Berarti Pak Ustadz RW menyalahgunakan.
Dana konspirasi global atau money laundry dan diberikan kepada Dadang untuk menghindari KPK.
Apa ada hubungannya dengan dibakarnya buku Mang Ocat, Komandan? Bisa jadi.
Kalian lihat, orang asing sangat menghargai dan menghormati budaya kita. Bapak Dubes Amerika.
Serikat. Jauh-jauh datang dari Jakarta ke Ciraos karena ingin melihat apa yang kita miliki.
Budaya kita. Sama seperti teman saya yang sama-sama di madrasah di Kairo.
Datang jauh-jauh ke Indonesia menemui saya. Karena tertarik dengan kebudayaan kita yang saya
Ceritakan. Lain halnya dengan kalian yang mempunyai keunikan.
Itu yang mempunyai kebudayaan itu tidak menghargai budaya.
Dan adat kekeluargaan kita.
Dunia terbalik, Ustaz.
Apa kita baru merasa memiliki?
Setelah diambil dan diaku-akui.